Jangan kamu simpan penyakit hati, apalagi dendam.
Karena itu cuma mengotori keimanan kita.
Gak menyelesaikan masalah.
Aku ini bukan anak dan suami yang baik.
Kamu sudah keterlaluan, Rizal. Dari temuan hasil audit laporan keuangan, terbukti.
Kalau kamu memakai uang perusahaan.
Untuk kepentingan pribadi. Saya nggak tahu harus berbuat apa lagi, Pak. Dengar ya, Rizal. Kali ini kamu aku kasih kesempatan untuk mengembalikan.
Iya Mas, ada apa sih?
Sarah, buku tabungan kita mana?
Buku tabungan buat apa? Aku.
Aku lagi ada perlu, aku ada masalah di kantor.
Dan aku harus ganti uang perusahaan sebagai tanggung jawab aku sebesar 1 miliar.
Ya udah, ngapain kamu bengong di sini?
Ambil dong bukunya, aku perlu.
Semua uangnya udah habis, Mas.
Semua itu habis buat keperluan ibu.
Bohong kamu, Sarah.
Aku ingat banget waktu ibu keluar dari rumah ini.
Dia nggak bawa barang berharga satu pun.
Atau jangan-jangan kamu yang udah fitnah ibu selama ini?
Kamu ini bukan orang bodoh, Sa.
Aku tahu, aku bisa minta print out dari bank.
Ke mana aja uang itu kamu keluarin?
Aku ngaku uang itu emang aku yang pakai.
Aku pakai buat arisan, aku pakai buat shopping.
Buat beli diamond.
Maafin aku ya, Mas, aku nyesel, aku benar-benar nyesel.
Aku nyesel aku pakai uang itu, Mas. Aku benar-benar minta maaf.
Terima kasih, Pak, atas kesempatannya.
Saya janji akan mengembalikan uang itu secepatnya, Pak.
Sama-sama, Pak. Saya juga senang sudah banyak dibantu oleh Bapak.
Dan apa salahnya saya membantu Bapak pada saat Bapak susah.
Kalau gitu saya duluan, Pak. Terima kasih.
Tenang aja ya pokoknya sayang. Suami aku tuh lagi ada masalah ekonomi. Tapi sebentar lagi.
Dia pasti punya uang banyak. Jadi kamu
Mas, tenang dulu, Mas. Mas, tenang dulu dong.
Ah, sialan lu.
David, kamu tenang dulu, David. Kamu tenang dulu, David.
Mas, aku bisa jelasin semuanya ke
Jelasin apa lagi?
Kamu gak lebih dari seorang perempuan munafik.
Perempuan murahan kamu.
mas tenang dulu mas
Mas Putri dulu.
Kunci sih?
Ibu gak bisa lagi masuk ke rumah ini.
Eh, ini rumah saya ya. Pak Satpam ini jangan kurang ajar, saya pecat loh.
Maaf, Bu. Kami cuma menjalankan perintah dari Bapak.

Ibu saya, Dok. Tolong.
pregunt senang juga
Dok.
Semoga di rumah sakit ini.
Ibu bisa mendapatkan penanganan yang baik ya.
Ini semua salah aku, Mia.
Aku udah ngebiarin ibu pergi dari rumah.
Dan aku akan ngelakuin apa aja untuk kesembuhan ibu.
Aku akan lakuin.
Ibu harus sembuh ya, Bu ya.
Kamu tuh harus berdoa sama Allah.
Minta kesembuhan ibu.
Nggak ada kata terlambat.
Kesalahanku ini tidak termaafkan.
Aku sudah mengecewakan ibu.
Yang telah banyak berkorban untuk aku.
Kepadamu ya Rob.
Agar aku dapat bersimpuh.
Di hadapan ibuku.
Dan meminta maaf atas semua.
Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ibu? Ibu udah sadar? Ibu.
Mana?
ibu sudah sadar
Bu.

ibu sangat keras
Kak.
Iya, dengan saya sendiri.
Ya, baik, baik. Terima kasih atas informasinya.
Siapa yang kecelakaan, Nak?
Dibawa ke rumah sakit mana?
Sekarang dia lagi dibawa ke rumah sakit, tapi.
Tapi kenapa, Sa?
Aku udah kecewa banyak sama dia, Bu.
Dia yang udah menghasut aku untuk durhaka sama ibu.
Dan dia mengkhianati pernikahan kami, Bu.
Ibu gak pernah ngajarin kamu untuk dendam sama siapa pun.
Apa pun yang sudah orang lain perbuat terhadap kita.
Apalagi Sarah itu kan istrimu.
Buka pintu maaf untuknya ya.
Kamu maafin dia.
Jangan kamu simpan penyakit hati.
Apalagi di rumah.
Karena itu cuma mengotori keimanan kita.
Gak menyelesaikan masalah.
Aku ini bukan anak dan suami yang baik.
Sal, menyesal itu nggak menyelesaikan masalah sama sekali.
Sekarang yang penting kamu datang ke Sarah.
Buat Sarah supaya dia baik-baik aja.
Asyhadu an la ilaha illallah.